Dari Bintan kita ke Surabaya, Jawa Timur.
Ada Menteri Sosial Tri Rismaharini yang kembali marah-marah.
Kali ini Risma emosi saat meninjau pencairan bansos di Surabaya Senin kemarin.
Dalam proses pencairan maksud kami bantuan.
Menteri Sosial sempat emosi kepada petugas bank.
Karena masih banyak warga penerima bantuan yang belum mendapatkan kartu keluarga sejahtera.
Padahal kartu itu berfungsi untuk pencairan bansos.
Menteri Sosial Tri Rismaharini menilai kinerja petugas bank lambat.
Karena pembagian bantuan sosial ini harus sudah selesai sebelum akhir tahun.
Menteri Sosial pun meminta kepada pihak bank untuk melakukan pencairan manual.
Bagi penerima bansos yang belum mendapatkan kartu keluarga sejahtera.
Selain itu, agar pencairan beberapa bansos bisa selesai 31 Desember 2020.
Menteri Sosial Tri Rismaharini meminta kepada Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Untuk menyediakan tempat yang terpusat.
Saat ini ada lebih kurang 5.000 warga Surabaya yang masuk data baru penerima bantuan sosial BPNT.
Atau bantuan pangan non-tunai.